Rekan-rekan media, rekan-rekan ekonom.
Teman-teman dari akademisi, kolega dari kementerian dan lembaga.
Dan juga seluruh masyarakat yang menyaksikan.
Konferensi pers Bank Indonesia pada siang hari ini.
Teman-teman media yang ingin mengajukan pertanyaan langsung bisa mengaktifkan fitur Q&A yang ada di dalam format pertemuan ini. Untuk menyingkat waktu,
Dengan hormat kami persilahkan Bapak Gubernur Bank Indonesia, Bapak Periwarjo untuk
Terima kasih Pak Erwin Haryono.
Kepala Departemen Komunikasi Bank Indonesia.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salam, Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan.
Demikian juga para ekonom.
Para pimpinan dan pejabat kementerian lembaga.
Serta seluruh investor masyarakat.
Yang mengikuti jalannya konferensi pers.
Rapat Dewan Gubernur bulanan pada hari ini.
Peri Warjiyo, Gubernur Bank Indonesia.
Deputi Gubernur Senior Destri Damayanti.
Deputi Gubernur Aida S. Budiman.
Dan Deputi Gubernur. Filianingsih Hendarta.
Untuk menyampaikan hasil rapat Dewan Gubernur bulanan.
Yang kami selenggarakan 2 hari ini,
dua puluh tiga dan dua puluh empat april dua ribu dua puluh empat
Dalam rapat dewan 2 hari ini.
Kami terus mencermati perkembangan perkembangan.
Khususnya ekonomi dan keuangan global yang bergerak cepat.
Oleh karena itu, kami melakukan.
Satu, menakar probabilitas probabilitas.
Apa yang terjadi di global ini ke depan.
Baseline dengan probabilitas 75 sampai 100%.
Potential risk 50 sampai 75%.
Tentu saja kami akan yang kedua.
Menakar dampak dari skenario skenario.
Terhadap ekonomi Indonesia yang berdaya tahan.
Kami terus akan memperkuat respon bauran kebijakan Bank Indonesia.
Moneter, makro sistem pembayaran.
Memperkuat koordinasi dengan pemerintah, KSSK.
Untuk tetap menjaga stabilitas ekonomi kita.
Dan mendukung pertumbuhan ekonomi secara berkelanjutan.
Saya untuk memulainya dengan asesmen global.
Dan kemudian diikuti dengan asesmen ekonomi domestik.
Dan ditutup dengan respon bauran kebijakan Bank Indonesia.
Saya akan memulai dari global.
Dinamika ekonomi keuangan global.
Dengan risiko dan ketidakpastian meningkat.
Karena perubahan arah kebijakan moneter Amerika Serikat.
Dan memburuknya ketegangan geopolitik di Timur Tengah.
Tetap tingginya inflasi dan kuatnya pertumbuhan ekonomi Amerika Serikat.
Mendorong spekulasi penurunan Fed Fund Rate.
Yang lebih kecil dan lebih lama dari perkiraan.
Sejalan pula dengan pernyataan para pejabat Federal Reserve System.
Perkembangan ini dan besarnya kebutuhan utang Amerika Serikat.
Mengakibatkan terus meningkatnya yield US Treasury.
Dan penguatan dolar yang Amerika Serikat yang semakin tinggi.
Secara luas dan global.
Semakin kuatnya dolar Amerika Serikat juga didorong oleh melemahnya sejumlah mata uang dunia.
Seperti yen Jepang, yuan China, dan berbagai mata uang dunia.
Ketidakpastian pasar keuangan global semakin buruk.
Akibat eskalasi ketegangan geopolitik di Timur Tengah.
Akibatnya, investor global memindahkan portofolio ke aset yang lebih aman.
Khususnya mata uang dolar Amerika Serikat dan emas.
Sehingga menyebabkan pelarian modal keluar dan pelemahan nilai tukar.
Di berbagai negara, termasuk di negara berkembang yang semakin besar.
Ke depan, risiko terkait arah penurunan Fed Fund Rate.
Dan dinamika ketegangan geopolitik global.
Karena dapat mendorong berlanjutnya ketidakpastian pasar keuangan global.
Meningkatnya tekanan inflasi dan menurunnya prospek pertumbuhan ekonomi dunia.
Kondisi ini memerlukan respon kebijakan yang kuat.
Untuk memitigasi dampak negatif dari rambatan ketidakpastian global tersebut.
Terhadap perekonomian di negara negara termasuk emerging market.
Dan juga termasuk Indonesia.
Ekonomi Indonesia tetap berdaya tahan.
Di tengah meningkatnya ketidakpastian global.
Pertumbuhan ekonomi di triwulan satu dan dua tahun 2024 diperkirakan akan lebih tinggi.
Dari triwulan 4 tahun 2022.
Didukung permintaan domestik yang tetap kuat dari konsumsi rumah tangga sejalan.
Dengan Ramadan dan Idul Fitri 1445 Hijriah.
Investasi bangunan juga lebih tinggi dari perkiraan.
Ditopang oleh berlanjutnya proyek strategis nasional di sejumlah daerah.
Dan berkembangnya properti swasta.
Sebagai dampak positif dari insentif pemerintah.
Konsumsi rumah tangga dan investasi non bangunan.
Perlu terus didorong untuk mendukung berlanjutnya pemulihan ekonomi nasional.
Sementara itu, kinerja ekspor barang belum kuat dipengaruhi oleh penurunan ekspor komoditas.
Sejalan dengan harga komoditas yang turun.
Dan permintaan dari mitra dagang utama seperti Tiongkok yang masih lemah.
Berdasarkan lapangan usaha, sektor industri pengolahan, informasi dan komunikasi.
Perdagangan besar dan eceran, serta konstruksi diperkirakan tumbuh kuat.
Secara spasial, pertumbuhan ekonomi di seluruh wilayah Indonesia tetap baik.
Didukung oleh permintaan domestik, terutama konsumsi rumah tangga.
Pertumbuhan ekonomi Indonesia tahun 2024 diperkirakan berada dalam kisaran 4,7 sampai dengan 5,5%.
Ke depan, Bank Indonesia akan terus memperkuat sinergi kebijakan dengan pemerintah.
Termasuk melalui stimulus fiskal pemerintah dengan stimulus makro prudensial Bank Indonesia.
Guna mendukung pertumbuhan ekonomi secara berkelanjutan, khususnya dari sisi permintaan domestik.
Ketahanan eksternal ekonomi nasional juga didukung oleh surplus neraca pembayaran Indonesia.
Neraca perdagangan barang pada triwulan 1 2024 kembali mencatat surplus.
Sehingga diperkirakan menjaga transaksi berjalan yang tetap sehat.
Sementara itu, transaksi modal dan finansial triwulan 1 2024 diperkirakan mencatat defisit.
Sejalan dengan menurunnya aliran modal asing akibat dampak memburuknya ketidakpastian pasar keuangan global.
Mencatat net outflow sebesar 4 miliar dolar Amerika Serikat.
Dan berlanjut hingga awal triwulan 2 2024 sampai 22 April 2024 yang mencatat net outflow 1,9 miliar dolar Amerika Serikat.
Ketahanan eksternal ekonomi Indonesia dari dampak rambatan global tersebut didukung oleh kuatnya koordinasi kebijakan moneter.
Dan makroprudensial Bank Indonesia dengan kebijakan fiskal dan reformasi struktural yang ditempuh pemerintah.
Posisi cadangan devisa akhir Maret 2024 tetap tinggi sebesar 140,4 miliar dolar Amerika Serikat, setara dengan pembiayaan 6,4 bulan impor.
Atau 6,2 bulan impor dan pembayaran utang luar negeri pemerintah.
Posisi cadangan devisa tersebut jauh berada.
Di atas standar kecukupan internasional sekitar 3 bulan impor dan lebih dari cukup untuk mendukung upaya stabilisasi nilai tukar rupiah.
Secara keseluruhan, neraca pembayaran Indonesia tahun 2024 diperkirakan tetap terjaga.
Dengan defisit transaksi berjalan yang sangat rendah.
Yaitu dalam kisaran 0,1% sampai dengan 0,9% dari produk domestik bruto.
Neraca transaksi modal dan finansial diperkirakan akan mencatat surplus.
Sejalan dengan perkiraan kembali meningkatnya aliran masuk modal asing.
Seiring dengan meredanya ketidakpastian pasar keuangan global.
Serta terjaganya persepsi positif investor terhadap perekonomian nasional.
Dan imbal hasil investasi yang menarik.
Kebijakan nilai tukar Bank Indonesia terus diarahkan untuk menjaga.
Stabilitas rupiah dari dampak menguatnya dolar Amerika Serikat yang secara luas. Indeks.
Nilai tukar dolar Amerika Serikat terhadap mata uang utama DXY menguat tajam mencapai level.
Tertinggi 106,25 pada tanggal 16 April 2024 atau mengalami apresiasi penguatan sebesar empat.
Persen dibandingkan dengan level akhir tahun 2023. Perkembangan ini memberikan tekanan.
Depresiasi kepada hampir seluruh mata uang dunia, termasuk nilai tukar rupiah. Yen Jepang dan dolar.
New Zealand masing-masing melemah 8,91% dan 6,12% year to date. Sementara mata uang.
kawasan seperti bath thailand dan wadah indonesia berkembang hingga tahun dua ribu dua puluh dua dan tahun dua ribu dua puluh dua
Selatan masing-masing melemah 7,88% dan 6,55% year to date. Sementara itu,
Pelemahan rupiah sampai dengan 23 April 2024 tercatat lebih rendah, yaitu 5,07% year to date.
Bank Indonesia terus memperkuat kebijakan stabilisasi nilai tukar rupiah dengan mengoptimalkan.
Instrumen moneter yang tersedia, baik melalui intervensi di pasar falas secara spot dan
DNDF, pembelian SBN dari pasar sekunder apabila diperlukan, pengelolaan likuiditas secara memadai.
Maupun langkah-langkah lain yang diperlukan. Strategi operasi moneter pro market melalui
Instrumen SRBI, SVBI, dan SUVBI terus dioptimalkan guna menarik masuknya aliran.
Portofolio asing dari luar negeri. Bank Indonesia juga terus memperkuat koordinasi dengan pemerintah, perbankan.
Dan dunia usaha untuk mendukung implementasi instrumen penempatan falas devisa hasil ekspor.
Sumber Daya Alam (DHESDA) sejalan dengan Peraturan Pemerintah Nomor 36 Tahun 2000.
Inflasi terjaga rendah dalam kisaran sasaran 2,5 plus minus.
pen convinced to find koneksi guna yang venoma kurang menurut pahala tersebut karanya mobile muito
Ditopang oleh rendahnya inflasi inti, yaitu sebesar 1,77%
Year on year dan inflasi administer prices yang menurun menjadi 1,39% year on year.
Sementara itu, inflasi volatile food meningkat menjadi 10,33% year on year dari delapan.
Persen pada bulan sebelumnya, dipengaruhi oleh faktor musiman periode hari besar keagamaan.
Nasional dan pergeseran musim tanam akibat.
Dampak El Nino. Ke depan, Bank Indonesia meyakini inflasi IHK 2024 tetap terkendali dalam sasarannya.
Inflasi inti diperkirakan terjaga seiring ekspektasi inflasi yang terjangkar dalam.
Sasaran. Kapasitas perekonomian yang masih besar dan dapat merespon permintaan domestik imported.
Inflation yang terkendali sejalan dengan kebijakan stabilisasi nilai tukar rupiah Bank Indonesia serta.
Positif berkembangnya digitalisasi. Inflasi volatile food juga akan kembali menurun seiring.
Peningkatan produksi akibat masuknya musim panen dan dukungan sinergi pengendalian inflasi. Tim.
Pengendalian Inflasi Pusat dan Daerah TPIP dan TPID melalui Gerakan Nasional Pengendalian Inflasi.
Pangan di berbagai daerah. Untuk itu, Bank Indonesia akan terus memperkuat bauran kebijakan moneter.
Memitigasi risiko yang dapat memberikan tekanan inflasi, termasuk dari kenaikan imported inflation.
Serta kenaikan harga energi dan pangan global sejalan dengan meningkatnya risiko dan ketidak.
Ketidakpastian perekonomian global yang tadi kami sampaikan. Bank Indonesia juga akan terus mempererat.
Sinergi dengan pemerintah pusat dan daerah sehingga dapat memastikan inflasi tetap terkendali dalam.
Kisaran 2,5 plus minus 1% pada tahun 2024 dan tahun 2025. Untuk memperkuat respon kebijakan.
Moneter dalam pengendalian inflasi dan stabilitas nilai tukar rupiah, Bank Indonesia juga terus.
Mengoptimalkan strategi operasi moneter yang pro market sejalan dengan pendalaman pasar uang. Dalam
Kaitan ini, Bank Indonesia terus mengoptimalkan berbagai instrumen.
Moneter pro market yang telah diterbitkan selama tahun 2023, yaitu SRBI, SVBI, dan SUVBI untuk.
Memperkuat upaya pendalaman pasar dan aliran masuk modal asing ke dalam negeri, sehingga mendukung.
Stabilisasi nilai tukar rupiah lebih lanjut. Hingga 23 April 2024, posisi instrumen SRBI, SVBI, dan SUVBI.
Masing masing tercatat sebesar 393,66 triliun rupiah, 1.886 miliar dolar Amerika Serikat, dan tiga.
Juta dolar Amerika Serikat. Penerbitan SRBI tersebut mendukung aliran masuk portofolio asing.
Ke dalam negeri tercermin dari kepemilikan non residen pada instrumen SRBI yang mencapai.
Rp71,55 triliun atau 18,18% dari total outstanding. Bank Indonesia akan terus mengoptimalkan.
Berbagai inovasi instrumen pro market tersebut, baik dari sisi volume maupun daya tarik imbal hasilnya untuk.
Mendorong lebih lanjut aliran masuk portofolio asing ke pasar keuangan domestik dan juga.
Mendukung stabilisasi nilai tukar rupiah.
Dan 12 bulan pada tanggal.
Dengan hasil lelang sebelumnya.
Oleh likuiditas perbankan yang memadai.
Suku bunga deposito satu bulan dan.
Suku bunga kredit pada Maret 2022.
Tahun meningkat menjadi enam.
Kredit pada hampir seluruh.
Dari sisi penawaran, tingginya.
Appetite perbankan yang didukung.
Oleh permodalan yang tinggi.
Pada tingginya rasio alat likuid.
Terhadap dana pihak ketiga.
Dana pihak ketiga Maret 20.
Kinerja penjualan dan investasi.
Pasca pemilu serta kinerja rumah.
Tangga yang tetap terjaga.
Dan berada pada kisaran
Untuk mendukung penyaluran kredit.
Insentif likuiditas yang tersedia.
Yang berkontribusi besar pada.
Sehingga total insentif menjadi
Sejalan dengan pertumbuhan kredit yang terus meningkat.
Meningkat, tambahan likuiditas dari KLM.
Rp115 triliun pada akhir tahun 2022.
Sehingga total insentif yang diberikan.
Akan mencapai Rp280 triliun.
Bank Indonesia akan terus memperkuat.
Kebijakan makro besar akomodatif tersebut.
Dengan pemerintah, KSSK, perbankan,
Agar benar benar dapat mendukung.
Dan mendukung pertumbuhan kredit.
Dan permodalan yang kuat.
Tercermin dari rasio AL per DPK.
Pada Maret 2024 yang terjaga tinggi.
Capital Adequacy Ratio (CAR) tercatat pada level yang tinggi.
Sebesar 27,73% pada Februari 2022.
Sementara rasio kredit bermasalah perbankan.
Sebesar 2,35% bruto dan 0,82% neto.
Juga didukung oleh kemampuan.
Membayar korporasi yang terjaga.
Hasil stress test Bank Indonesia menunjukkan.
Ketahanan perbankan dan korporasi.
Tetap kuat dalam menghadapi.
Berbagai tekanan, termasuk tekanan.
Dalam memitigasi dampak ketidakpastian.
Pasar keuangan global terhadap stabilitas.
Sinergi kebijakan bersama KSSK.
Dalam memitigasi berbagai risiko tersebut.
Yang berpotensi mengganggu stabilitas.
Kinerja transaksi sistem pembayaran.
Tetap tumbuh kuat pada triwulan 1.
Transaksi Bank Indonesia RTGS, real time gross.
Meningkat 6,62% year on.
Rupiah. Transaksi
Positif 55,40%.
Secara digital tercatat sebesar Rp15.881,5 triliun.
Atau tumbuh sebesar 16,15% year on year.
Dan nominal transaksi uang elektronik meningkat 41,70% year on year.
Sehingga mencapai Rp253,39 triliun.
Nominal transaksi QR Indonesian Standard (QRIS) tumbuh 175,44% year on year.
Dengan jumlah pengguna mencapai 48,12 juta.
Dan jumlah merchant 31,6 juta yang sebagian besar adalah merchant UMKM.
Sementara itu, nominal transaksi pembayaran menggunakan kartu ATM.
Untuk debit turun sebesar 3,8% sehingga mencapai Rp1.831,7 triliun.
Nominal kartu kredit masih meningkat 7,71% year on year.
Dari sisi pengelolaan uang rupiah, jumlah uang kartal yang diedarkan.
Meningkat 13,15% year on year sehingga menjadi Rp1.073,5 triliun.
Sementara dari sisi perluasan akseptasi QRIS antar negara juga terus meningkat.
Stabilitas infrastruktur dan struktur industri sistem pembayaran tetap terjaga.
Dari sisi infrastruktur, kelancaran dan keandalan sistem pembayaran Bank Indonesia.
Terjaga dengan baik, aman, dan andal yang didukung oleh kondisi likuiditas.
Struktur industri, interkoneksi sistem pembayaran, dan perluasan ekosistem.
Ekonomi keuangan digital terus meningkat.
Transaksi pembayaran berbasis standar nasional Open API (SNAP).
Yang memfasilitasi interkoneksi di antara pelaku industri di sistem pembayaran.
Didorong oleh perluasan kerjasama baik dengan pengguna yang ada.
Selain itu, Bank Indonesia terus memastikan.
Ketersediaan uang rupiah dalam jumlah yang cukup.
Dengan kualitas yang layak edar di seluruh wilayah NKRI.
Demikian tadi adalah asesmen proyeksi dan juga perkembangan.
Mengenai ekonomi global, domestik, dan juga stabilitas eksternal.
Stabilitas moneter, inflasi nilai tukar, dan juga stabilitas keuangan dan.
Yang menjadi dasar untuk pembuatan perumusan respon.
Bauran kebijakan Bank Indonesia.
Dalam hal ini, rapat Dewan Gubernur Bank Indonesia.
Pada 23 dan 24 April 2024 memutuskan.
Untuk menaikkan BI rate sebesar 25 basis point.
Suku bunga deposit facility naik sebesar 25 basis point menjadi lima.
Dan suku bunga lending facility naik sebesar 25 basis point menjadi 7.
Kenaikan suku bunga ini untuk memperkuat stabilitas nilai tukar rupiah.
Dari kemungkinan memburuknya risiko global.
Serta sebagai langkah preemptif dan forward looking.
Untuk memastikan inflasi tetap dalam sasaran 2,5 plus minus 1%.
Pada tahun 2024 dan dua ribu dua puluh lima.
Sejalan dengan stand kebijakan moneter yang pro stability.
Sementara itu, kebijakan makro dan sistem pembayaran tetap pro growth.
Untuk mendukung pertumbuhan ekonomi yang berkelanjutan.
Kebijakan makro bisa longgar terus ditempuh untuk mendorong.
Kredit pembiayaan perbankan kepada dunia usaha dan rumah tangga.
Kebijakan sistem pembayaran diarahkan untuk memperkuat keandalan infrastruktur.
Dan struktur industri sistem pembayaran.
Serta memperluas akseptasi digitalisasi sistem pembayaran.
Untuk menjaga stabilitas dan mendukung pertumbuhan ekonomi yang berkelanjutan.
Di tengah peningkatan ketidakpastian pasar keuangan global.
Bank Indonesia terus memperkuat bauran kebijakan moneter.
Makro dan sistem pembayaran sebagai berikut.
Pertama, kenaikan struktur suku bunga di pasar uang sejalan dengan kenaikan BI rate.
Serta meningkatnya yield US Treasury dan premi risiko global.
Untuk menjaga daya tarik imbal hasil dan aliran masuk portofolio asing.
Ke aset keuangan domestik guna mendukung stabilitas nilai tukar rupiah.
Kedua, peningkatan stabilisasi nilai tukar rupiah melalui.
Intervensi di pasar falas pada transaksi spot.
Domestic Non Delivery Forward (DNDF) dan pembelian surat berharga negara di pasar sekunder apabila diperlukan.
Nomor tiga, penguatan strategi transaksi term repo SBN dan swap valas yang kompetitif.
Guna menjaga kecukupan likuiditas.
Perbankan. Keempat, penguatan strategi operasi moneter yang pro market.
Untuk meningkatkan efektivitas kebijakan moneter.
Termasuk optimalisasi sekuritas rupiah Bank Indonesia.
Sekuritas Falas Bank Indonesia (SVBI) dan Sukuk Falas Bank Indonesia.
SUVBI. Kelima, penguatan implementasi kebijakan makroprudensial longgar.
Untuk mendorong pertumbuhan kredit pembiayaan.
Dalam rangka mendukung pertumbuhan ekonomi berkelanjutan.
Dengan tetap menjaga stabilitas keuangan dengan.
Yang pertama, memperkuat kebijakan insentif likuiditas makroprudensial KLM.
Untuk mendorong pertumbuhan kredit pembiayaan melalui.
Perluasan cakupan sektor prioritas, yaitu sektor penunjang hilirisasi, konstruksi, dan real estate produktif.
Ekonomi kreatif, otomotif, perdagangan, listrik, gas, air bersih, dan jasa sosial.
Serta penyesuaian besaran insentif untuk setiap sektor yang berlaku mulai 1 Juni 2025.
Detail dari peningkatan kebijakan insentif likuiditas makroprudensial ini.
Dapat dilihat di lampiran 1 siaran pers ini.
Mempertahankan rasio countercyclical capital buffer sebesar
Rasio intermediasi makroprudensial RIM pada kisaran 84 sampai dengan 90.
Rasio penyangga likuiditas makroprudensial PLM sebesar 5% dengan fleksibilitas repo sebesar lima.
Dan rasio PLM syariah sebesar 3,5% dengan fleksibilitas repo sebesar tiga.
Pendalaman kebijakan transparansi suku bunga dasar kredit.
Dengan pendalaman suku bunga kredit berdasarkan sektor ekonomi.
Yang secara rinci dapat dilihat dalam lampiran 2 siaran pers ini.
Penguatan literasi digital dan manajemen risiko penyelenggara dan masyarakat.
Pengguna sistem pembayaran, termasuk berbagai inovasi yang mendukung inisiatif tersebut.
Guna memperkuat stabilitas sistem.
Sistem pembayaran dalam rangka mendukung pertumbuhan ekonomi berkelanjutan.
Bank Indonesia terus memperkuat koordinasi kebijakan dengan pemerintah untuk memitigasi dampak rambatan memburuknya risiko global.
Untuk pengendalian inflasi, koordinasi kebijakan dengan pemerintah pusat dan daerah.
Melalui program Gerakan Nasional Pengendalian Inflasi Pangan (GNPIP) di berbagai daerah.
Dalam tim pengendalian inflasi pusat dan daerah TPIP dan TPID.
Koordinasi kebijakan moneter dan makroprudensial yang ditempuh Bank Indonesia.
Dengan kebijakan fiskal dan reformasi struktural yang ditempuh pemerintah.
Terus diperkuat untuk menjaga stabilitas makroekonomi dan momentum pertumbuhan ekonomi.
Nasional. Bank Indonesia juga memperkuat sinergi kebijakan dengan Komite Stabilitas Sistem Keuangan (KSSK).
Untuk menjaga stabilitas sistem keuangan dan mendorong kredit pembiayaan kepada dunia usaha.
Demikian pokok-pokok hasil rapat Dewan Gubernur Bank Indonesia pada 23-24 April 2024 yang bertajuk.
Menjadi 6,25%, memperkuat stabilitas dan menjaga pertumbuhan dari dampak rambatan global.
Terima kasih kawan-kawan untuk pertanyaan-pertanyaan tadi yang sangat bagus.
Tentu saja nanti juga saya akan mengundang anggota Dewan Gubernur yang lain untuk melengkapi dan juga memperjelasnya.
Saya akan fokus kepada respon.
Bauran kebijakan termasuk berbagai asumsi skenario yang tadi ditanyakan oleh rekan-rekan media.
Begini, kawan-kawan, di dalam kami dan kita semua menghadapi suatu ketidakpastian.
Yang sekarang ketidakpastian adalah bersumber utamanya dengan perubahan arah penurunan suku bunga Fed Fund Rate.
Meningkatnya ketegangan geopolitik di Timur Tengah.
Bagaimana itu dampaknya terhadap global dan ekonomi domestik dan responnya?
Ada empat langkah di dalam kami berdiskusi di dalam rapat Dewan Gubernur dalam menghadapi berbagai risiko tadi.
Yang pertama adalah menakar risiko itu dan probabilitas kejadiannya ke depan.
Kalau probabilitasnya itu di atas 75%, itu kami masukkan sebagai baseline.
Kalau probabilitasnya itu adalah 50 sampai 75% itu adalah kami sebut potensial risiko.
Kalau probabilitas di bawah 50%, kami sebut tail risk.
Kami membuat risiko probabilitas assessment skenario itu untuk langkah kedua adalah.
Bagaimana menakar dampaknya terhadap perekonomian Indonesia, secara khusus terhadap stabilitas nilai tukar rupiah.
Inflasi, pertumbuhan ekonomi, stabilitas sistem keuangan, dan yang lain.
Yang ketiga adalah bagaimana kami merumuskan respon bauran kebijakan.
Respon bauran kebijakan untuk mencegah terjadinya potential risk dan supaya agar kembali kepada baseline.
Bauran kebijakan yang kami tempuh.
Baseline skenario. Dan yang
Keempat adalah langkah langkah koordinatif.
Yang pertama, assessment assessment.
Rapat Dewan Gubernur terhadap.
Fed fund rate akan turun sekali.
Basis point di triwulan 4.
Di kemungkinan triwulan satu.
Di tahun 2024 baru turun.
Memitigasi potensial risk agar.
Terkait dengan tensi geopolitik.
Khususnya di Timur Tengah.
Kepada kenaikan harga minyak.
Potensial risknya tentu saja.
Dan tail risk-nya adalah secara
Misalnya secara terbatas yang kita juga.
Dua risiko utama yang memang.
Kedua risiko itu berdampak.
Amerika Serikat yang lebih.
Membuat juga mata uang.
Dan juga akan tetap kuat.
Tahan kuat. Seperti tadi.
Bahkan triwulan 1, triwulan 2 akan.
Lebih tinggi dari triwulan.
Baik berkaitan dengan utang.
Luar negeri, neraca pembayaran.
Itu bagian yang kedua.
Seperti tadi, kami harus.
Mencegah dampak potensial risk.
Untuk itu, kenapa tadi kami
Bauran kebijakan yang diputuskan.
Gubernur yang tadi saya sampaikan.
Itu adalah untuk memperkuat.
Ke arah potensial risk agar tetap.
Bahwa rupiah akan tetap.
Triwulan 2 ini dan akan.
Menguat ke arah rata.
Bahkan akan menguat ke rata
Di pasar uang sejalan.
Meningkatnya yield US Treasury.
Itu langkah langkah kami lakukan.
Stabilisasi nilai tukar rupiah dan.
Bagian kami menjalankan mandat.
Tetapi kami meyakini itu adalah.
Berkoordinasi dengan pemerintah pusat.
Menurun dan secara keseluruhan mendukung.
Tetap sejalan dengan sasaran.
Reformasi struktural pemerintah semuanya.
Ekonomi dan momentum pertumbuhan.
Sistem keuangan, kami terus menjaga.
Sampaikan, kami akan mengundang.
Untuk menyampaikan beberapa detail.
Saya akan respon. Yang pertama.
Terakhir ini tidak mengalami perubahan.
Ada di 3 bulan. Nah, kalau kita
Nah, namun demikian terkait dengan kepatuhan.
Menambahkan, karena itu juga.
TDDHE. Kemudian juga sekaligus
Saya akan menyampaikan yaitu.
Valas Bank Indonesia. Nah, ini kalau
Di pasar sekunder juga sudah tercapai.
Adanya transaksi pasar sekunder ini juga.
Peningkatan yang luar biasa di.
Di akhir Maret ya, di akhir Maret.
Dan ini naik di atas 100%.
Di akhir tahun 2023 yang baru mencapai 2.600.
Kenaikan dari salah satu.
Tidak hanya perdagangan bisa menggunakan.
LCS, tapi bentuk investasi juga.
Dari saya, Pak. Terima kasih.
Terima kasih teman-teman, terutama saya akan
Merespon pertanyaan Mbak Magdalena.
Naik 10,33%.
Tapi kami melihat bahwa di pertengahan April ini.
Beras, aneka cabai, telur ayam.
Telah mengalami koreksi harga. Jadi.
Cadangan pangan pemerintah, beras dan cabai.
April itu sudah terpantau.
Juta ton dan 0,79 ton.
Koreksi harga itu juga didorong.
Yaitu penyaluran yang namanya SPHP ya.
Bantuan pangan beras yang sampai
Target, termasuk juga penyaluran.
Sekarang sudah mencapai 642,4 ribu ton.
Atau justru sudah sampai 97.
Kita juga harus mengamati beberapa.
Dalam kondisi banjir ya, sehingga.
Terpenting lagi yang kita harus waspadai.
Karena dari negara pemasok Tiongkok.
Dengan pemerintah pusat maupun Pemda.
Tentunya salah satu caranya adalah.
Yaitu ada jangka pendek maupun jangka panjang.
Di daerah, kita dalam jangka pendek.
Murah sebagai bagian program unggulan dari.
Berusaha untuk meningkatkan produksi.
Petani dengan Bulog termasuk.
Antar daerah juga ada fasilitas.
Tentunya meningkatkan terus kualitas.
Untuk makroprudensial, tapi mungkin saya
Cukup tinggi 12,4%.
Sumber-sumber pertumbuhan ekonomi.
Ada sektor-sektor yang sebelumnya.
Sudah menyalurkan di sektor-sektor.
Kami juga dukung dengan.
Disampaikan adalah sektor.
otomotif, sektor perdagangan baik perdagangan besar maupun eceran.
Kemudian jasa sosial termasuk untuk pendidikan, untuk kesehatan.
Dan juga untuk pariwisata termasuk juga dalam konteks ini adalah.
Ekonomi kreatif ya, seperti misalnya pariwisata, kemudian juga untuk
Angkutan pariwisata, jasa pariwisata yang sebelumnya hanya diakomodasi.
Dan makanan dan minuman.
Nah, dengan kebijakan makroprudensial ini kami perkirakan impact-nya
Begitu ini diterapkan kalau di 1 Juni nanti, dampak kepada likuiditas.
Ada tambahan sebesar 81 triliun dan kami perkirakan untuk akhir tahun.
Akan ada tambahan 115 triliun likuiditas di sistem perbankan.
Terima kasih Pak Yuda. Bu Aida S. Budiman, monggo. Terima kasih Pak Gub. Saya juga hanya menambahkan dari
Keterangan yang disampaikan oleh Pak Gubernur dan
Doni, dari Mbak Mahda terkait dengan proyeksi inflasi. Tiga hal. Yang pertama,
Tadi sudah disampaikan, kita meyakini proyeksi inflasi secara keseluruhan.
Menceritakan tentang bagaimana perkembangan terkini dan apa hal-hal yang akan perlu kita lakukan. Menurut
Proyeksi kami dan bahkan dengan melakukan berbagai macam skenario takaran yang disampaikan oleh Pak Gub tadi, volatile food akan terus terjaga, terutama setelah paruh kedua 2024. Ini akan terus
Hasil pengawasan kami atas kewajiban pemasukan PPE sampai dengan Januari 2024 itu menunjukkan bahwa tingkat pemenuhan
Kewajiban oleh eksportir ini sudah cukup tinggi.
Jadi dari hari periode pengawasan kami dari Agustus 2023 sampai dengan Januari 2000.
Itu sudah sekitar 93 mendekati 95% eksportir yang telah memenuhi.
Kewajiban pemasukan dan penempatan sebagaimana diatur dalam PP.
Nah, hasil pengawasan yang kami lakukan.
Itu telah disampaikan kepada Dirjen Bea Cukai.
Yang ini memang merupakan kewenangan dari Dirjen Bea Cukai.
Yang terkait dengan tindak lanjut dari kepatuhan ini.
Lalu tadi ada pertanyaan apakah ada rencana memperluas sektor yang wajib.
Ditempatkan dalam DHE, tempatkan DHE dalam negeri.
Nah, saat ini memang pemerintah sedang melakukan dengan Bank Indonesia.
Juga untuk mengevaluasi hasil dari penempatan DHE yang sudah ada.
Dan mengoptimalkan potensi yang ada untuk implementasi dari sektor-sektor ini.
Jadi mungkin ke depan kita bisa update lagi.
Nah, yang kedua ada pertanyaan mengenai Alipay.
Apakah ini Alipay sudah berkoordinasi dengan Bank Indonesia?
Nah, memang.
Secara formal ini belum ada pengajuan dari Alipay kepada Bank Indonesia.
Sebagai penyelenggara jasa sistem pembayaran.
Tetapi biasanya yang dilakukan oleh para pemohon.
Itu pemohon bisa datang ke Bank Indonesia untuk meminta pre-consultative meeting.
Jadi berbincang-bincang dulu dengan Bank Indonesia.
Kami sudah menjawab semuanya.
Tapi mungkin saya kira nanti dalam media briefing atau apa bisa disampaikan.
Supaya penyampaian pesan pesan hari ini lebih fokus kepada pokok-pokok hasil rapat Dewan Gubernur bulanan.
Pak Erwin, bagaimana bisa?
Dari seluruhan pertanyaan sudah dijawab, Pak, dan mengurang Oke.
Teman-teman media setelah RDG bulanan, penyampaian hasil RDG bulanan pada hari ini, kita juga akan lanjutkan dengan beberapa pertemuan berikutnya, termasuk beberapa media briefing.
Dewan Gubernur, dan terutama terima kasih pada rekan-rekan media dan juga para investor, ekonom, dan masyarakat yang mengikuti jalannya konferensi pers ini.
Ya, ada tiga hal sebagai penutup. Yang pertama, tentu saja kondisi global memang masih tidak menentu. Dan kalau itu yang pertama, mari kita tetap waspada.
Waspada dan juga tentu saja meyakinkan bahwa ketahanan ekonomi Indonesia itu kuat. Salah satu yang terbaik di emerging market.
Ditunjukkan dengan berbagai indikator pertumbuhan, inflasi, stabilitas nilai tukar, dan yang lain-lain tadi kami sampaikan.
Yang kedua tentu saja adalah optimis.
Karena memang koordinasi yang nomor tiga, respon kebijakan Bank Indonesia dan koordinasi yang erat dengan pemerintah dan berbagai pihak.
Sampai jumpa untuk konferensi pers pada berikutnya.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Terima kasih Pak Gubernur, terima kasih. Dengan demikian teman-teman media sudah selesai.
Terima kasih Pak Gubernur, Bapak Ibu ADG, Mas Erwin.
Hadir semuanya. Rin, semuanya. Akan juga dilakukan oleh Bank Indonesia setelah hari ini. Makasih. Terima kasih. Semuanya. Juga ucapan
Dewan Gubernur untuk penyelenggaraan konferensi pers pada ini.
Mohon maaf apabila dalam penyelenggaraan terdapat kekurangan.
Billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.